Pengadilan Tipikor Bandung kembali menggelar sidang perkara suap Hakim Agung Mahkamah Agung.
Dengan terdakwa Herianto Tanaka dan Ivan Dwi Kusuma Suyanto pada Senin siang.
Sidang kali ini menghadirkan saksi Dadan Tri Yudianto, mantan komisaris PT Wika Beton.
Dalam keterangannya, Jaksa Penuntut Umum KPK memintai keterangan saksi terkait aliran uang sebesar 11,2 miliar rupiah.
Uang tersebut diakui oleh saksi sebagai investasi bisnis skincare yang dibangunnya.
Agar dapat berputar, uang sempat dibelikan mobil mewah serta 3 miliar dipinjamkan kepada Hercules.
Usai sidang, Hercules mengaku datang ke pengadilan untuk mendampingi adiknya saat memberikan kesaksian kepada majelis hakim.
Hercules mengaku sempat dimintai keterangan oleh penyidik KPK.
Ia mengaku uang 3 miliar ia pinjam dari Dadan dengan jaminan mobil tapi ditolak.
Perkara suap Hakim.
Agung di Mahkamah Agung telah menyeret 15 tersangka, dua hakim agung, panitera, pegawai ASN, pengacara, hingga pengusaha.
Mereka menyuap hakim dalam kepengurusan kasasi perdata KSP Inti Dana Semarang dengan jumlah 200 ribu dolar Singapura.
Dan saat ini Hakim Agung Sudrajat Dimyati telah menjalani persidangan dan dituntut hukuman 13 tahun penjara.
Apa yang diceritakan.
Apa yang ditanya, apa yang dijawab.
Sesuai dengan fakta.
Dan saya juga dengan persoalan itu juga saya juga dipanggil juga.
Dua kali saya diperiksa, mungkin teman-teman tahu ya.
Tapi faktanya ya bagus.
Fakta ini nggak ada kaitannya dengan namanya sogok-sogok, sogok mulut ke.